Kita mau dangdutan kan? Pasti. Yuk. Oke. Kalau denger dangdutan gue gak jadi emosi lagi nih. Hai. Gue mau makan. Rai, sini. Hai, Wan. Hai. Lo liat deh makanannya. Gue udah lama banget gak makan tradisional kayak gini. Terus kayak gue juga baru sekali gitu makan makanan di pesta, tapi makanannya kayak gini. Lu udah makan belum? Apa-apa ntar aku ambil aja. Mau? Oke ya. Lu kapan lu merit lu? Nggak tahu lah, lulus sekolah aja belum. Ya laku aja kagak lu. Moga nih makanan kagak keluar lagi. Ya Allah, lemes, lemes. Gak like gue, Yan, lemes banget. Makanya nih, kalau lu punya perut harus disekolahin.
Jadi lo ngeliat makanan sedikit nggak langsung lu samber.
Ini harus disekolahin.
Eh, muka gue di sini.
Oke deh, ntar ya gue sekolahin dulu.